Yang masih rapuh akibat pandemi COVID-19.
Games kecil-kecilan namanya setuju nggak setuju nih.
Jadi yang menarik dari pidato ini sederhana, lugas, diksinya juga sangat awam begitu kira-kira ya.
Memang harga kedelai itu selalu mengalami kenaikan.
Kita tunggu saja. Ya, kita mengingatkan.